Ketua Umum Partai Nasdem.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Dan semua saja yang mohon izin.
Termasuk Mas Utut Adianto.
Dan seluruh hadirin sekalian.
Insya Allah semuanya dalam keadaan bahagia.
Pertama, saya mohon maaf karena datang terlambat.
Kami punya ini komitmen saksi nikah.
Tapi saya menyaksikan orang lain yang menikah.
Itu menghadiri pernikahan sebagai saksi.
Ini adalah wartawan yang selama ini.
Menempel selama kita kampanye.
Jadi sudah agak lama pesan waktunya.
Dan ketika datang undangan halal bihalal.
Saya sudah sampaikan dan bersyukur sekali.
Tahun PKS berjuang.
Dan 22 tahun itu diiringi dengan catatan rekam jejak konsistensi.
Berdemokrasi itu salah satunya adalah siap untuk berada di dalam pemerintahan.
Dan selalu siap untuk berada di luar pemerintah.
Rekam jejak yang tadi juga disampaikan oleh Pak Surya Paloh, ada dinamika dalam dan luar.
Dan sekarang ada persimpangan jalan baru. Kita masuk oleh persimpangan jalan baru.
Yang lain sudah tahu akan ambil belokan yang mana. Kita menunggu PKS ambil yang mana.
Kita tunggu PKS ambil yang mana. Tapi yang pasti adalah konsistensi itu adalah salah satu karakter dari PKS.
Dan saya merasakan, kami berjuang bersama-sama di Jakarta dari 2016 terus sampai sekarang.
Beberapa karakter khas dari kader PKS.
Ketekunan, keteguhan, konsistensi, kerja keras, ikhlas.
Sanggup bekerja dalam senyap dan siap untuk mengerjakan apa saja.
Itu apa saja dalam artian setiap tugas diberikan, tak lihat posisi, tak lihat jabatan, semua dikerjakan.
Foto Pak Saihu menjaga TPS yang tidur sampai larut malam itu beredar sampai ke mana-mana.
Bayangkan posisinya adalah ketua umum tapi ikut jagain TPS sampai larut malam, sampai all out.
Itu menjadi contoh karakter kader-kader PKS.
Dan ini suatu ketekunan, keteguhan yang bisa menjadi contoh.
Bukan semata-mata partai sebagai kendaraan untuk pribadi-pribadi berbagai kepentingan.
Tapi partai sebagai tempat untuk penumbuh kembangan kader, pengembangan kepemimpinan kader, pengembangan seluruh potensi kader.
Dan 22 tahun ini dijalani dengan catatan yang gemilang.
Selamat bukan sekedar miladnya, tapi selamat atas konsistensinya selama 22 tahun ini.
Dan ke depan kita berharap PKS terus menjadi contoh.
Perjalanan republik ini masih panjang.
Dan siapa pun yang berada di wilayah pengambilan keputusan sadar bahwa lahan pengabdian itu masih panjang sekali.
Usia partai ini juga tidak sama dengan usia badan manusia.
Partai ini punya usia yang jauh lebih panjang.
Karena itulah kita harus melihat apa yang sudah dikerjakan kemarin sebagai pondasi rekam jejak.
Untuk terus medan pengabdian yang tidak pernah berhenti.
Kami sendiri, saya rasa Gus Muhaimin juga merasakan yang sama.
Selama perjuangan beberapa bulan ini menyaksikan betul.
Kerja keras seluruh.
Di dalam perjuangan Pileg dan Pilpres kemarin.
Di semua lokasi tanpa beda.
Dan ketahanan, ketangguhan dalam perjuangan ini membekas di kita semua.
Karena itulah penghargaan yang setinggi-tingginya, apresiasi yang setinggi-tingginya.
Dan ini berarti apa yang tadi disampaikan.
Kebersamaan kita tidak berhenti saat pengumuman.
Akan jalan terus selama republik ini.
Masih memberikan kesempatan pengabdian.
Dan ini ditandai pada momen pada hari ini.
Yang dulu sebelum bulan September.
Belum pernah satu ruangan bersama-sama secara sering.
Dan sekarang bareng-bareng terus.
Semua barrier-barrier itu runtuh.
Dan itu sejarah baru. Sejarah baru.
Sampai di tingkat ranting cabang.
Warna hijau dan oranye bisa bersama-sama.
Menjadikan sebuah kesatuan yang dahsyat.
Dan ini akan dikenang di puluhan tahun ke depan.
Harus mendapatkan catatan pahala berlipat untuk ini semua.
Karena ini persatuan Indonesia yang dibicarakan.
Yang tadi sampaikan oleh Pak Surya Paloh.
Nasionalisme yang sering kali seakan dimonopoli oleh satu dua pihak.
Bahwa merah putih juga ada di dada yang oranye bajunya.
Merah putih segemerlap yang berada di barisan berwarna oranye.
Mas Utut saya rasa juga mewakili pesan yang sama.
Mas Utut Adianto dan teman-teman.
Ini semua bagian dari membuat demokrasi kita makin matang.
Ditentukan oleh kemampuan kita untuk menakar ambang batas.
Di mana sebuah perseteruan tidak diteruskan.
Ambang batas itulah yang membuat kita bisa dewasa.
Ketika ambang batas itu lewat,
Maka berbagai kepentingan rusak.
Ketika ambang batas perseteruan itu tidak bisa dipahami bersama-sama.
Dan ini sekarang kita menyaksikan sejarah masa lalu.
Di mana ada polar-polar.
Telah membuat sekat-sekat itu runtuh.
Insya Allah ini menandakan persatuan kita makin kuat di masa-masa yang akan datang.
Dan insya Allah perjuangan akan jalan terus.
Perjuangan tidak kenal sektor, tidak kenal level.
Semua adalah medan pengabdian.
Baik kanan, kiri, atas, bawah, semua adalah medan pengabdian.
Insya Allah kita akan terus berjuang bersama.
Terus mendorong agenda keadilan.
Terus mendorong agenda kesetaraan.
Untuk Indonesia yang makin bersatu.
Indonesia yang makin makmur untuk semua.
Demikian sambutan dari kami.
Kami izinkan mengakhiri dalam rangka halal bihalal ini.
Atas setiap dan semua salah khilaf.
Baik salah hilaf yang diketahui maupun salah hilaf yang tidak diketahui.
Mohon diberikan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.